Anda kembali di CNN Indonesian Newsroom.
Hari ini hingga jam 10 malam nanti.
Dan kita tergabung dengan produser lapangan CNN Indonesia,
Ada Arief Kurniawan di Transmart Jakarta.
Dan ada Gancar Wicaksono di Transmart Surabaya.
Saya ke Arief terlebih dahulu.
Arief, bagaimana suasana Gebyar Full Day Sale?
Ya, selamat sore Puspa.
Betul sekali memang Transmart Full Day Sale pada hari ini kembali digelar.
Dan saat ini di Transmart Cempaka Putih.
Sudah sore hari ini masih tetap ramai ya.
Karena sejak pagi tadi pukul 10.
Itu pengunjung yang datang tidak berhenti datang.
Karena terus-menerus berganti.
Dan memang untuk Transmart Full Day Sale.
Dengan tambahan menggunakan Aloprime.
Customer itu harus menggunakan produk dari Bank Mega.
Seperti debit Bank Mega, kartu kredit Bank Mega.
Kartu kredit syariah, mega syariah, dan juga Alo Pay Later.
Dan memang di Transmart Cempaka Putih ini.
Dua produk yang menjadi unggulan atau yang paling laris dibeli oleh pengunjung.
Itu adalah produk elektronik dan juga sepeda.
Baik itu sepeda listrik ataupun sepeda biasa.
Seperti sepeda anak-anak ataupun sepeda lipat.
Dan untuk produk elektronik.
Itu dua yang paling laris itu adalah AC dan juga TV, smart TV.
Nah, di sini untuk produk-produk Smart TV ya.
Mulai dari 32 inch, lalu 43 inch sampai dengan 55 inch.
Ini semua diskonnya ini luar biasa.
Saya mencontohkan untuk produk Google TV ya, 55.
Inch ini yang tadinya harganya di sekitar 7 jutaan.
Itu dengan menggunakan semua promo Aloprime dan juga Bank Mega.
Itu jatuhnya hanya.
5 jutaan.
oke terima kasih
Potongan harga itu sampai dengan 2 juta rupiah.
Sementara untuk AC itu juga sama.
Untuk AC-AC setengah PK di sini banyak sekali.
Diburu oleh para pengunjung.
Dan AC di sini start harga itu mulai dari 3 jutaan.
Yang sebelumnya harganya itu 4 jutaan.
Karena untuk Asia itu rata-rata potongan 1 juta sampai dengan 1,5 juta.
Sementara untuk sepeda listrik.
Itu juga rata-rata potongannya itu mencapai 1 jutaan.
Sementara untuk sepeda biasa.
Itu rata-rata potongannya itu start harganya untuk sepeda anak.
Utamanya itu mulai dari 500 ribuan sampai dengan 2 juta sampai dengan 3 juta.
Dan tidak hanya untuk produk elektronik saja dan juga sepeda.
Tapi juga untuk kebutuhan pokok ya.
Di sini yang luar biasa juga adalah daging.
Nah, untuk daging sapi itu yang biasanya di pasaran Rp150.000 per kilo.
Di sini hanya Rp104.000 per kilo.
Dengan catatan menggunakan produk dari Aloprime.
Dan tidak hanya daging saja.
Tapi juga untuk ayam ini harganya juga diskon besar sekali.
Seperti kita tahu, ayam saat ini lagi mahal ya.
Ekor bisa mencapai 40.000.
Nah, di sini dengan menggunakan Aloprime itu menjadi hanya Rp31.000.
Dan tidak hanya untuk ayam dan daging sapi saja.
Nah, bagi Anda yang belum punya rencana hari Sabtu ini,
Bisa segera datang ke Transmart yang ada di dekat kota Anda.

Sale itu hanya berlangsung pada hari ini saja.
Jadi pastikan Anda menggunakan produk-produk Bank Mega ataupun Alobank.
Oke Arief, terima kasih.
Nah, kalau tadi di Jakarta barang elektronik seperti TV, AC.
Dan juga termasuk sepeda, bahkan daging ayam ini menjadi buruan.
Karena harga diskonnya lumayan besar.
Kita ke Surabaya sekarang, Surabaya Jawa Timur, ada Gancar Wicaksono.
Bagaimana Anda melihat
Produk-produk yang ditawarkan.
Apakah juga diskonnya ternyata sama nih dengan apa yang ditawarkan di Jakarta?
Baik, di sini posisinya sama.
Jadi di sini juga mulai rame, kemudian banyak barang-barang yang menjadi idola.
Kebanyakan memang elektronik seperti yang dijelaskan untuk Transmart Jakarta tadi.
Sama di Surabaya sama.
Jadi di sini pembayarannya pun sama.
menggunakan kartu kredit tersebut
Kredit Bank Mega, kemudian kartu kredit Bank Mega Syariah.
Kemudian Alo Prime dan juga paylaternya Alo.
Nah, yang menjadi primadona kalau di Surabaya ini.
Jadi sepeda listrik ini sedang menjadi primadona gitu kan.
Karena memang turunnya juga lumayan.
Seperti salah satunya ada yang dari harga 6.700.000.
Seperti ini, dia khusus untuk Aloprime dia turun 5,36.
Jadi turunnya tuh hampir 1,3 juta.
Seperti yang di sebelahnya juga ini.
Dari harga 6.500.000 menjadi 5.200.000.
Jadi memang diskonnya sangat luar biasa.
Terus kemudian banyak yang pertama.
Terus bertanya kalau umpamanya saya belum punya Aloprime, Alobank bagaimana?
Tidak usah khawatir.
Jadi kalau saya ini posisi saya sedang di lantai 3.
Jadi di sini ada sepeda, sorry, sepeda listrik, sepeda, koper, dan lain-lain.
Nah, untuk bapak-bapak yang persiapan untuk bekerja.
Mulai dari pakaian, baju, celana.
Sepatu, parfum, apa pun kebutuhan Anda ada di sini.
Nah, seperti tadi saya katakan, kalau tidak punya bagaimana? Tenang.
Jadi begitu Anda masuk di lantai 1,
Ada di situ petugas teman-teman dari Alobank dan Bank Mega.
Jadi Anda tinggal mendaftar, ya kan?
Alo Prime-nya, kemudian diupdate ke Alo Prime.
Kemudian sudah Anda top up, sudah siap.
Untuk bertransaksi dan menikmati diskon-diskonnya.
Nah, terus kemudian coba kita tanya lagi untuk apa saja diskonnya ya.
Mbak, Mbak silakan Mbak Etsa.
Oke, ini dengan BSHRD dari regional di sini.
Mbak, diskonnya apa saja Mbak? Seperti apa?
Oke, diskonnya banyak banget ya.
Emang dari ini emang full day sales temanya.
Kartu kredit Bank Mega dan kartu kredit Bank Mega Syariah juga.
Untuk variannya apa aja?
Hampir semua, jadi kebutuhan sehari-hari.
Produk fresh, elektronik, dan Elpro juga.
Jadi sepeda e-bike ini juga termasuk diskon.
Yang paling laris sekarang lagi viralnya memang sepeda listrik.
Dan motor listrik juga termasuk TV LED juga banyak sekali yang promo.
Siap, terima kasih Mbak Elsa.
Baik, seperti itu keterangan dari teman-teman dari Transmart.
Yang di sini hitsnya tadi.
Nah, jadi nanti umpamanya teman ada beberapa tadi yang dia masuk.
Kemudian karena dengar diskonnya sebegitu besar.
Dan cuman ini sudah jam 5, maka ada waktu cuman sekitar 5 jam lagi.
Karena ini tutup jam 10 malam, yang biasanya jam 9.
Maka buru-buru, terus tadi lupa.
Jadi dia tidak sempat daftar alo di lantai 1, dia langsung naik.
Terus kemudian ketika membayar gimana? Tenang.
Jadi di sini bisa dibantu dengan teman kasir.
Atau banyak teman-teman dari Alobank yang siap membantu.
Ketika Anda lupa, oh ya belum, saya belum punya Aloprime gitu kan.
Nanti sudah langsung dibantu sama teman-teman itu.
Juga nanti ketika Anda selesai menikmati.
Semua diskon ini jadi banyak untuk ibu-ibu.
Seperti tadi kata Mbak Etsa, keperluan dapur, daging.
Nah, nanti begitu selesai, Anda tidak perlu bingung bayar parkir yang sampai berapa ribu.
Kenapa? Karena Anda pakai Aloprime, Anda cuma bayar Rp1 saja.
Dan sudah langsung bisa pulang. Begitu.
Oke, ini artinya warga Surabaya harus siap-siap ya, 5 jam lagi ini udah akan selesai.
Masih banyak diskonnya sampai dengan jam 10 nanti.
Gancar Wicaksono, terima kasih banyak dari Transmart Surabaya.
Dan sebelumnya ada Arief Kurniawan.
Produser lapangan CNN Indonesia dari Transmart Jakarta.